Bu Dokter, apa kabar, sehat ya?
Masih ingat sama saya?
Eh, udah, jangan lepas, pakai aja.
Kotor, kotor di sini pakai aja udah di dalam.
Yang penting kan Febri sehat ya.
Uang saya teh habis buat DP motor.
Saya boleh minjem ya, Tin ya?
Bukannya nggak mau ngasih.
Tapi buat modal aja pas pasan.
Entin teh gak usah khawatir.
Nanti bulan depan pas transferan istri saya datang.
Ih, Kang Idan, emangnya saya rentenir?
Kalau ada juga pasti saya pinjemin.
Nggak ada sama sekali ya, Tin.
Ada, tapi modal.
Iya, Dok. Udah beres semuanya?
Sudah, saya bentar lagi beres ya.
Eh, In, kamu duduk deh di sini.
Saya mau cerita sesuatu.
Kamu tau gak sih?
Masa tadi malam tuh ada kejadian aneh banget.
Saya kan lagi beres-beres rumah.
Terus pas saya lagi beres-beres.
Tiba-tiba ada suara orang yang batuk-batuk depan rumah saya.
Saya pikir kan awalnya itu suara bapak-bapak yang aneh banget di kampung ini.
Terus pas saya ke depan.
Kamu tahu nggak sih?
Siapa yang ada di depan rumah saya?
Kakek-kakek genit itu, In.
Masa dia ada di depan rumah saya sih?
Naksir kali sama bu dokter.
Mungkin mau ngapelin Bu Dokter.
Ih, kamu apaan sih?
Mulai besok kamu tidur di sini deh temenin saya.
Nggak tahu, Bu.
Tadi pas kamu masuk.
Pintunya udah dikunci belum?
Iya, sebentar, Pak, sebentar.
Febri keguguran ya, Ceng?
udah kamu jangan ngomong nih
Nanti kalau Akum sampai tahu.
Dipiting kamu sama aku.
Kalian itu seru ya.
Lucu dilihatnya tuh.
Tepatnya kayak Abang Ade sih.
Apa kabar, sehat ya?
Masih ingat sama saya?
Eh, udah, jangan lepas.
Kotor, kotor di sini pakai aja.
Udah di dalam.
Yang penting kan Febri sehat.
Bu Dokter silakan.
Febrinya di dalam?
Terima kasih, Bu.
Bapak, tutup pintunya.
Takut Pebri butuh bantuan.
Iya, Febri butuh.
Butuh kamu jauh-jauh, Ceng.
kamu ada mau masuk
Oh iya, lupa.
Ikut merasakan kegelisahan seorang ayah.
Nggak apa-apa, Kum.
Gak usah panik.
Saya sudah coba tidak panik, tapi tidak bisa, Mak.
Boleh pinjam tangannya?
Febri gak usah takut.
Ini artinya sekarang Febri udah dewasa.
Ceng, sekolahin dong matanya.
Kalau sampai kamu punya rencana mau bikin si Edward berdarah.
Supaya dokter datang ke rumah.
Ya ampun, Mak.
Masa hujan aja sama Aceng?
Aceh nggak punya pikiran sejauh itu kali, Mak.
Ah, dari mata kamu sudah terbayang apa yang kamu pikirkan.
Ustadz. Assalamualaikum.
Pak Ustadz.
Seperti ada yang manggil-manggil.
Masih ada temennya.
Menstruasi, siklus bulanan perempuan.
Belikan pembalut, Pak.
Ah, biar saya aja yang beli.
Bisa saya ngobrol berdua dengan Bapak?
mau ngobrol sama dokter
ada orang di t regarding
Itu kamu, Ceng.
Jadi begini, Pak.
Ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan kepada Bapak.
Jangan panik, Pak.
Ya, jangan panik ya, Pak.
Karena hal ini sering terjadi pada perempuan.
Jadi itu hal yang biasa.
Hal yang biasa.
Bapak harus siapkan pakaian dalam cadangan.
Terutama kalau Febri sedang pergi ke sekolah.
Febri harus banyak minum air putih.
Supaya terhindari dari dehidrasi.
Dan juga kurangi sedikit aktivitas.
Harus menjaga daerah kewanitaannya.
Dan jangan lupa.
Febri harus ganti pembalut?
Tiga atau empat kali.
Dalam satu hari.
Ya tergantung banyak atau sedikit darahnya.
Balik lagi ke nomor 1.
Kalau yang mencuci pakaian dalamnya Febri siapa ya?
Usahakan nanti menjemurnya di tempat yang tersembunyi ya, Pak.
Karena menstruasi pertama kali itu.
Jadi biasanya anak-anak itu mudah malu.
Dan itu bisa mengganggu kejiwaannya.
kalau dia ulang